Sherin Taria, istri Gubernur Jambi nonaktif Zumi Zola, Selasa pagi diperiksa sebagai saksi kasus gratifikasi sejumlah proyek di Jambi yang menjerat suaminya.
Sherin Taria tiba di gedung KPK pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Sherin tidak banyak berkomentar terkait kehadirannya di Gedung Merah Putih KPK.
Selain diperiksa untuk kasus gratifikasi suaminya, Sherin juga akan diperiksa dalam gratifikasi proyek-proyek PUPR di Jambi dengan tersangka lain.
Yakni Arfan selaku PLT Kadis PUPR Jambi nonaktif.